Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo Selasa 23 Mei 2022.
Mengunjungi Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Untuk memantau penanganan dampak stunting.
Dikarenakan kemiskinan ekstrim yang terjadi di Jawa Tengah.
Turut hadir dalam kegiatan ini.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Menko PMK.
Sebagai upaya untuk penanganan dampak stunting.
Dikarenakan kemiskinan ekstrim yang terjadi di Jawa Tengah.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional (BKKBN).
Mengadakan tausiah dan dialog percepatan penurunan stunting.
Di Gedung Dewi Sri, Kabupaten Grobogan.
Turut hadir dalam kegiatan ini.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Menko PMK Muhajir Effendi.
Yang memantau beberapa penanganan stunting.
Dan pelayanan kesehatan.
Di sekitar halaman parkir Gedung Serbaguna Dewi Sri, Grobogan.
Beberapa stand yang dibuat oleh Korps Brimob.
Dan mendatangkan sejumlah tenaga medis dari Rumah Sakit Brimob.
Memberikan pelayanan kepada masyarakat Grobogan.
Bahkan sejumlah anak-anak ikut memeriksa kesehatan.
Dari gigi serta kesehatan yang lain.
Selain mendirikan stand kesehatan,
Korps Brimob juga memperkenalkan kendaraan.
Yang biasa digunakan di lapangan.
Yang dapat menyajikan air minum bersih.
Yang dapat menyajikan air minum tanpa ada sumber air.
Bahkan, Ganjar Pranowo bersama Muhajir Effendi.
Juga ikut mencoba meminum air olahan.
Dari mesin milik Korps Brimob.
Setelah mengunjungi beberapa stand,
Ganjar masuk ke dalam gedung serbaguna.
Dan mengikuti tausiah.
Sejumlah warga antusias menunggu kehadiran Ganjar Pranowo.
Belum ada, Pak.
Rencana ke depan gimana, Pak?
Kalau memangnya dicalonkan, Pak.
Calonnya.
Sudah banyak. Ya.
Kalau dicalonkan gimana, Pak?
Pak Menteri.
Tapi kan ada wacana melirik.
Dari cendekiawan.
kalau dicalonkan gimana pak
Jadi kita sudah mendapatkan arahan semua.
Dari Pak Menko PMK.
Dari para BKKBN.
Sebenarnya kita bisa melaksanakan secara paket.
Jadi yang sekarang sedang kita kerjakan adalah.
Penanganan kemiskinan ekstrim.
Apa yang menjadi arahan Pak Menko tadi.
Pertama, kita tarik dari yang paling bawah.
Remaja putri jangan menikah dini.
Putranya juga sih.
Remaja putri itu kalau tidak menikah dini.
Maka insya Allah akan mencegah potensi adanya stunting.
Termasuk remaja putri.
Biasanya perlu vitamin atau penambah darah.
Nanti begitu dia menikah,
Mesti dipastikan betul-betul.
Laki-laki dan perempuan.
Karena pengantinnya sehat.
Dan usianya sudah cukup matang.
Ya, jadi tidak menikah muda.
Sehingga program Jo Kawin Bocah akan bisa berjalan.
Setelah itu masuk.
Lalu istrinya hamil.
Nah, pada saat kehamilan inilah.
Pemeriksaan yang rutin mesti dilakukan.
Program Jateng Gayeng Nginceng Wong Meteng.
Memperhatikan betul ibu hamil.
Dari ibu hamil yang ada dipastikan.
Periksanya rutin, bayinya sehat.
Ya. Kalau kurang asupan segera tadi diintervensi.
Ada dana desa, ada dari kabupaten.
Ada dari provinsi.
Bahkan Pak Menko PMK tadi menyampaikan.
Kalau dia dalam kondisi miskin,
Segera dijamin dengan PBI.
Khususnya untuk jaminan kesehatannya.
Lapor langsung ke Deputi 3.
Nah, setelah mereka.
Maka programnya adalah ASI eksklusif.
Kalau ASI eksklusifnya bisa dilakukan.
Maka insya Allah.
Bayi ini dalam keadaan sehat.
Pada saat mengandung diperhatikan.
Angka kematian ibu melahirkan.
Dan angka kematian balita.
Itu bisa dicegah.
Inilah yang sekarang coba kita kerjakan.
Ya, mudah-mudahan dengan tadi kita tanya.
Para bidan 3 bulan bisa nggak diintervensi?
Rata-rata untuk stunting mereka bisa.
Maka kemudian kita akan cari satu persatu.
Untuk kita lakukan treatment masing-masing. Ya.
Saat ini, meski kondisi Jawa Tengah dalam angka kemiskinan ekstrim,
Sehingga program meminimalisir stunting ini.
Tetap dijalankan dengan adanya perhatian dari pemerintah desa.
Dengan menggunakan dana alokasi desa.
Serta bantuan dana alokasi khusus Dinas Kesehatan.
Serta bantuan seperti bantuan sosial.